Dan untuk mengulas lebih dalam, saya sudah bersama Coach Justin.
Selamat malam, Coach Justin.
Coach, kita bakalan langsung aja berbincang-bincang nih ya.
Nah, tapi sebelumnya ini kan memang gak banyak tim yang datang ke Anfield ini.
Bisa menguasai pertandingan dan juga lebih banyak menciptakan peluang.
Dan coach, ini dari statistiknya nih.
Ini kan kalau dilihat possessionnya juga lebih banyak ke Manchester City.
Terus juga shotsnya juga peluangnya lebih banyak ke Manchester City.
Tapi ternyata Liverpool yang menang.
Dan menurut statistik dan juga performanya Liverpool.
Kalau kita melihat berdasarkan data memang mereka menguasai pertandingan.
Dan menciptakan beberapa peluang.
Tapi jangan lupa sepak bola ini tidak bisa ditranslate ke data.
Dan kalau kita untuk penonton yang melihat pertandingannya.
Saya rasa Liverpool layak menang.
Mereka tidak mendapatkan peluang at least di bawah dan yang dilakukan oleh City.
Dan efektivitasnya sangat tinggi.
Kedua, akurasi passing.
Itu luar biasa, tidak hanya dengan bola bawah.
Tapi juga dengan bola atas sehingga mereka dengan gampang merusak defense dari City.
Ketiga, dengan bola-bola atas yang dua gol terjadi dengan bola atas.
Itu juga karena kerja keras mereka.
Jadi secara overall saya rasa mereka layak meraih 3 poin.
Di luar kontroversi yang terjadi.
Langsung melihat kontroversi ketika Trent Arnold ini handball nih. Ya.
Nah, ketika kita melihat cuplikan dari gol Trent Alexander-Arnold itu,
Dan kenapa nggak wasit itu tidak memberikan penalti kepada City?
Ini ada dua yang terjadi ya.
Kita bahas yang pertama yang ini bisa dibilang sebelum hands ini terjadi.
Terjadi handsball dari Bernardo Silva.
Yang akhirnya ke Alexander Arnold.
Yang jadi masalah sekarang.
VAR nampaknya, VAR itu hanya alat membantu.
Yang mengambil keputusan tetap wasit.
Dan di Inggris itu punya aturan yang berbeda dengan UEFA.
Kalau seandainya ini di UEFA, ini definitely akan diberikan hands.
Cuman ada aturan kalau tidak salah.
Jika bola memantul lewat orang lain atau jarak terlalu dekat.
Dan memantulnya secara tidak sengaja.
Itu bisa tidak diberikan.
Kalau di level UEFA ini sudah
Pasti diberikan hands.
Tapi saya rasa tidak fair untuk mengatakan bahwa Liverpool mencetak gol.
Atau menang karena kejadian seperti ini.
Kita lihat 90 menit.
Kalaupun seandainya City mendapatkan penalti dari kasus ini.
Nah, ini kan itu kan pertama ya, Coach. Ya.
Dan di babak kedua ini ternyata ada lagi nih.
Di sini kita lihat ya.
Di sini jarak wasit kan hanya 4-5 meter.
Feeling saya kalau di Eropa ini akan diberikan hands.
Tapi karena wasit melihat dekat dan kemungkinan pemikiran dia adalah.
Ini intensional dari Sterling untuk mengincar tangannya.
Jadi itu bisa tidak diberikan.
Kembali lagi keputusan wasit.
Tetap kontroversial, tergantung interpretasi.
Cuma yang jadi masalah adalah.
Inggris baru musim ini, Liga Premier baru musim ini.
Dan kita baru berjalan kalau nggak salah 11 pertandingan.
Jadi saya melihat banyak sekali wasit Inggris.
Bukan di sini aja, banyak sekali wasit Inggris.
Yang masih belum berpengalaman dengan ini.
Seharusnya kasus seperti ini, contoh seperti ini.
Wasit berkonsultasi dengan tim wasit yang memegang VAR.
Dan melihat kembali ulang apakah apa yang sebenarnya terjadi.
Tapi itu tidak dilakukan.
Jadi dia
jadi dia mengambil
Abaikan penalti, dia bilang play on.
Dan tidak konsultasi dengan VAR.
Nah, ini yang menurut saya akan menjadi hal yang kontroversi.
Harusnya dia memerintahkan pertandingan.
Diberi kesempatan untuk pemain City.
Mengecek kembali, baru dia mengambil keputusan.
Tapi kembali lagi, mereka baru saja 11 pertandingan bekerja dengan VAR.
Saya rasa memang butuh waktu lama lagi untuk wasit terutama dari Inggris.
Menerapkan VAR sesuai dengan aturannya.
Jadi walaupun adanya VAR ini akan memperbesar adanya kontroversi-kontroversi di pertandingan lain, Coach. Ya,
Kontroversi ini terjadi, itu terjadi satu match sebelumnya.
Di mana Spurs melawan Sheffield.
Pemain Sheffield diberikan dengan kasusnya sama seperti Muhammad Salah kemarin.
Pemain Spurs diberikan offside sementara Salah tidak diberikan offside.
Karena human yang mengambil keputusan, bukan VAR.
VAR hanya memberikan gambaran dari segala sudut apakah ini offside atau tidak.
Tapi kembali lagi wasit manusia yang mengambil keputusan.
Dan so far memang terkenal kontroversial.
Dan feeling saya ini murni karena mereka tidak memiliki jam terbang.
Sangat berbeda dengan negara-negara lain.
Di mana mereka sudah awal dimulai dengan VAR.
Sementara Inggris baru musim ini.
Oke, nah terakhir nih ya Coach ya.
Kita bisa lihat nih klasemen sekarang nih ya.
Dan saya mau bertanya nih, gimana peluangnya Liverpool nih? Ya.
Gini ya, musim lalu saya mengatakan pada saat Liverpool unggul 10 poin,
Saya mengatakan City yang menjadi juara.
Tapi musim ini saya mengatakan Liverpool yang menjadi juara.
Mereka sudah bermain dengan Klopp kalau nggak salah 4 tahun.
Dan musim lalu itu mereka memiliki musim yang luar biasa.
dua kali bahkan dua kali mereka masuk ke var
Dua kali mereka masuk ke final Liga Eropa, UCL.
Sekali juara, sekali tidak.
Musim lalu mereka hanya tertinggal 1 poin.
Bukan berarti mereka tidak bagus kan?
Hanya tertinggal satu poin.
Tapi dari sisi permainan juga berbeda.
Mereka cenderung bermain bertahan di babak sendiri.
Musim ini mereka terapkan permainan di kandang maupun tandang sama.
Ditambah moralnya lagi meningkat.
Plus motivasi bahwa mereka sudah 29 tahun tidak pernah menjadi juara Inggris.
Nah, sekarang adalah musimnya.
Unggul 9 poin atas kompetitornya.
Walaupun di atas Leicester dan Chelsea hanya 8 poin.
Tapi saya tidak melihat kedua tim ini menjadi direct competitor.
Man City pun sudah mengalami kekalahan ketiga.
Jadi saya tidak melihat Man City pelan-pelan bangkit.
Kecuali ada hal-hal yang sangat merugikan.
Atau pemain-pemain intinya.
Di situ mungkin ada kemungkinan Liverpool akan kehilangan poin.
Jika mereka menunjukkan gaya permainan mereka selama musim ini.
Saya rasa tidak dilepas lagi ya, Sarah.
Poin itu sudah cukup banyak.
Jadi susah nih ya untuk tim-tim lain untuk mengejar keunggulan Liverpool ya di musim ini. Oke.
Terima kasih Coach Justin atas bincang-bincangnya ini ya.
Oke, dan CNN Indonesia Sports.
Akan segera kembali.